Memperingati hari lahir Pancasila, puluhan orang di Surabaya membakar bendera Palu Arit milik Partai Komunis Indonesia atau PKI.
Aksi ini sebagai peringatan bahwa PKI kini berupaya untuk bangkit kembali.
Puluhan orang yang tergabung dalam Front Pancasila Rabu siang melakukan aksi penyobekan dan pembakaran bendera berlambang Palu Arit yang identik dengan bendera PKI.
Pembakaran dilakukan di depan gedung DPRD Provinsi Jawa Timur di Jalan Indrapura, Surabaya.
Aksi ini mereka sebut sebagai perlawanan dan penolakan terhadap upaya Partai Komunis Indonesia yang menurut mereka bangkit kembali.
Selain itu, pembakaran bendera PKI juga mereka lakukan untuk memperingati hari lahirnya Pancasila pada 1 Juni.
Aksi ini mendapatkan pengamanan dan pengawalan ketat dari puluhan aparat kepolisian.
Aksi berlangsung sebentar dan massa langsung membubarkan diri tidak lama setelah mereka membakar bendera PKI.